Tolong bantuan.
Bentrokan antara warga Desa Bangkal dengan aparat kepolisian di area PT HMBP Sabtu siang kembali pecah.
Bentrok terjadi saat aparat kepolisian membubarkan warga yang ingin panen massal.
Diketahui aksi panen massal dilakukan karena masih adanya warga tidak terima dengan hasil kesepakatan antara pihak perusahaan dengan warga.
Dalam bentrok itu, polisi mengeluarkan tembakan peringatan, disusul tembakan gas air mata.
Naas, akibat peristiwa itu dikabarkan ada satu warga meninggal dunia dan satu lainnya menderita luka diduga.
Karena terkena peluru tajam.
Polisi pun menahan 20 orang warga di Polres Kota Waringin Timur Sabtu tengah malam.
Dari 20 orang yang ditangkap, polisi mengklaim 5 di antaranya dinyatakan positif narkoba.
Polisi pun masih akan menyelidiki insiden ini.
Dan informasi berkaitan dengan korban tentunya nanti kita akan update di sana.
Apakah itu ada korban luka dan sebagainya. Nanti kita pastikan.
Yang tentunya anggota kami dari Polres Sabara dan Brimob tidak dibekali dengan senjata tajam.
Ataupun dengan peluru tajam.
Sabara dan Brimob dibekali dengan gas air mata, peluru hampa dan peluru karet.
Itu yang kami sampaikan saat ini.
Kericuhan ini banyak mendapatkan kecaman dari berbagai organisasi di Kalimantan Tengah.
Mereka pun telah membentuk tim solidaritas peduli masyarakat Bangkal.
Dan mengecam keras tindakan penembakan.
Oleh aparat kepolisian.

Kami berharap agar Bapak Presiden Jokowi dan juga Bapak Kapolri.
Agar segera menarik mundur aparat yang ada di sana.
Kemudian mengusut tuntas kasus ini.
Dan memeriksa siapa yang menjadi pelaku dan dalang dari proses penembakan ini.
Konflik antara warga Desa Bangkal dengan PT HMBP 2 sudah terjadi cukup.
Warga juga meminta perusahaan menyerahkan lahan seluas 1.175 hektare.
Serta lahan di kiri dan kanan jalan masuk perusahaan agar dikelola oleh pihak desa.
Namun hingga sekarang pihak perusahaan belum sepenuhnya bisa memenuhi tuntutan warga.
Gambarannya apa kira-kira Pak Gubernur untuk penyelesaiannya?
Saat ini diketahui korban tewas tertembak sudah berada di rumah duka di Desa Bangkal.
Sedangkan satu orang luka tembak selamat yang sebelumnya dirawat di Rumah Sakit Doris Silvanus Palangkaraya.
Kembali dirujuk ke rumah sakit di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Samsudinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.